Saudara, tim hukum Anies Baswedan Muhaimin Iskandar Amin meminta menteri di Kabinet Indonesia Maju.
Dihadirkan sebagai saksi dalam persidangan perselisihan hasil pemilu PHPU 2024 di Mahkamah Konstitusi.
Tim Hukum Amin meminta 4 menteri di Kabinet Pemerintahan Jokowi untuk hadir sebagai saksi di sidang sengketa hasil Pilpres.
Empat menteri tersebut adalah Menteri Keuangan Sri Mulyani, Menteri Sosial Tri Rismaharini,
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan, dan Menko Perekonomian Airlangga Hartarto.
Tim hukum Amin menilai para menteri ini bisa menjelaskan soal dugaan penyaluran bansos yang tak wajar di masa pemilu.
Bantu menghadirkan Menteri Keuangan Republik Indonesia, Menteri Sosial Republik Indonesia,
Guna didengar keterangannya dalam persidangan ini, yang mulia.
Tim hukum Ganjar Pranowo Mahfud MD Todung Mulya Lubis langsung menyatakan dukungannya.
Terhadap permohonan kubu Anies Muhaimin terkait pengajuan menteri di sidang sengketa Pilpres Mahkamah Konstitusi.
Pihaknya juga meminta agar Majelis Hakim MK.
Bisa membantu menghadirkan Menteri Pemerintahan Jokowi untuk mendapatkan keterangan soal bansos dan kebijakan fiskal.
Sebab kami juga ingin mengajukan hal yang sama, yang mulia.
Kami banyak sekali mengajukan hal-hal yang berkaitan dengan bansos.
Kaitannya dengan kebijakan fiskal dan yang lain-lain.
Maka kami juga ingin mengajukan permohonan yang sama.
Tapi karena sudah diajukan oleh.
Pemohon satu, kami mendukung apa yang disampaikan oleh pemohon satu.
Sementara itu, Saudara, tim hukum Prabowo Gibran Otto Hasibuan mengatakan
Permintaan tersebut perlu dipertimbangkan relevansinya terhadap perkara perselisihan hasil pemilu.
Pihaknya pun menilai permintaan agar hakim menghadirkan menteri untuk bersaksi kurang tepat.
Meskipun mereka menyerahkan sepenuhnya keputusan soal ini kepada Hakim Konstitusi.
Maka mungkin sebaiknya itu tidak diperlukan.
Kedua, bahwa perlu juga dipertimbangkan relevansi daripada kehadiran daripada Pak Menteri tersebut untuk perkara ini.
Baik, itu bagian dari yang nanti kami akan pertimbangkan.